Hiduplah seorang pembuat mainan bernama Henders bersama istri dan putranya. Henders bangun di pagi hari, mengumpulkan tanah liat, dan menghabiskan pagi hari untuk membuat semua jenis mainan: singa, kuda, kereta, raja, malaikat, putri, meninggalkan mereka di bengkelnya untuk melukis dan mengeringkannya dan mengambil yang sudah siap ke desa-desa terdekat untuk dijual. Sementara sang istri akan menyiapkan sarapan dan juga makan siang untuknya. Henders sangat menyukai masak.
Kau adalah juru masak terbaik di dunia.
Berangkatlah sekarang atau kau akan terlambat.
Iya, aku benar-benar harus pergi sekarang.
Sampai jumpa pada sore hari.
Sampai jumpa, Ayah.
Sampai jumpa. Semoga harimu menyenangkan di sekolah.
Untuk melakukan perjalanan ke beberapa desa terdekat.
Hender sering harus melintasi hutan.
Hender suka duduk di hutan.
Di bawah naungan pohon.
Dan makan siang di antara suara.
Burung yang berkicau.
Dan sungai yang mengalir.
Itu adalah piknik kecil hariannya.
Suatu hari, ketika dia sedang duduk untuk makan.
Seorang iblis wanita lewat.
Baunya enak sekali.
Bau aroma makanan apa ini?
Baunya sangat harum.
Seberapa enakkah rasanya?
Aku harus mencicipinya.
Datang dari kejauhan.
Duduk di bawah pohon.
Wanita di sini di tengah hutan.
Dan apa yang kau lakukan di tengah hutan?
Namaku adalah Donna.
Aku dari desa tetangga.
Aku bepergian untuk mencari pekerjaan.
Tapi aku tersesat.
Apakah kau tahu?
Di mana desa Riverdale berada?
Ya, itu desaku.
Bekerja dengan seseorang yang kau tahu?
Ah tidak, aku hanya butuh kerja.
Membantu di ladang.
Dan membersihkan rumah.
Satu-satunya hal yang tidak bisa kulakukan.
Mempunyai seseorang untuk membantunya di rumah.
Mau bekerja di rumah kami?
Aku yakin, kenapa tidak?
Lalu Henders membawa iblis wanita itu.
Ke rumahnya sendiri.
Istrinya senang memiliki seseorang.
Sang iblis wanita terbukti menjadi.
Pekerja yang sangat baik.
Dia akan membersihkan rumah.
Merawat kebun dengan sangat indah.
Dan segera menjadi seperti.
Anggota keluarga Henders.
Dia menyukai makanan.
Yang dimasak oleh istri Henderson.
nyonya henders kau pasti
akan mencari saya
Sanders, kau
Pasti adalah juru masak terbaik di dunia.
Sudah kubilang itu padanya.
Aku tidak pernah.
Makan makanan yang seperti ini.
Selama ribuan tahun aku berada di hutan.
Ribuan tahun di hutan?
Aku asal bicara, aku sedang bercanda.
Ada apa, Harry?
Andai ayah di sini.
Pasti sudah diperbaiki.
Berikan padaku.
Aku akan memperbaikinya.
Bagaimana kau melakukannya?
Aku hanya bercanda, Harry.
Melihat dan mendengar segala sesuatunya.
Dan entah kenapa dia menjadi sangat takut.
Dia berbicara dengan Henders.
Aku rasa ada yang aneh dengan Donna.
Bukankah dia sangat efisien?
Agak terlalu efisien, aku pikir.
Kau hanya berpikir berlebihan.
Bisakah kau ambilkan bola itu?
Apa kau melihat
Itu? Dia.
Bukan.
Dia bisa berbahaya.

Harus menyingkirkannya sekarang.
Dia membawa bolaku kembali dan dia melakukan banyak hal untuk kita.
Dia selalu membantu ibu.
Dia adalah penyihir dan dia tidak akan pernah bisa menjadi temanmu, Harry.
Kita harus menyingkirkannya.
Kita harus menyingkirkannya.
Penduduk desa membawa obor untuk menakuti iblis wanita itu.
Tetapi tiba-tiba salah satu obor terjatuh di gubuk seorang lelaki dan putranya terperangkap di dalam.
Aku. Cepat, ambil air!
Kau menyelamatkan anakku.
John, anakku, apa kau baik-baik saja?
Dia menyelamatkanku, Bu.
Kau telah membawa anakku keluar dari api dengan aman. Terima kasih banyak.
Lihat, sudah kubilang, Dona itu bukan musuh. Dia adalah keluarga kami, teman kami.
Maafkan kami, kami melihatmu menggunakan kekuatanmu dan kami pikir kau akan melukai kami.
Tidak, ini bukan salahmu. Aku orang yang berbohong kepadamu dan datang ke sini.
Yang benar adalah ketika aku melihat suamimu sedang menikmati makan siang buatanmu, aku tergoda oleh keinginan untuk memakannya juga.
Itu sebabnya aku merubah diriku dan datang ke sini.
Aku seharusnya tidak berbohong padamu. Aku minta maaf.
Kau adalah juru masak yang hebat, Nyonya Henderson. Tapi sekarang aku pikir sudah saatnya aku pergi.
Jangan pergi, Dona.
Tempat aku di hutan, Harry. Tapi kau bisa datang mengunjungiku kapan pun kau mau.
Ingatlah, kalau kau ingin orang lain mempercayaimu, kau harus jujur pada diri sendiri.
Dan selalu menilai orang dari apa yang mereka lakukan dan bukan dari bagaimana penampilan mereka.
Jika mereka baik, mereka tetaplah baik, tidak peduli mereka makhluk seperti apa, apakah itu manusia ataupun iblis.